Itu turunan dari mama.
Kasian bapak kamu.
Sekarang sih nggak.
Kan nggak mau diajak ke Garut.
Saya mau pergi dulu.
Mau lihat si Neng belajar masak?
Bumbunya 5 siung bawang merah, 3 siung bawang putih, kencur secukupnya, jahe secukupnya, temu kunci secukupnya.
Bawang merah sama bawang putih dikupas kulitnya yang kering.
Kencur, jahe sama temu kunci nggak usah dikupas atau diapain.
Terus cuciin kencur, jahe, sama kuncinya.
Kenapa bukan Neng yang ngerjain?
Kan Neng belum bisa.
Gimana sih Neng belajar masaknya?
Abis Ceu Edo jelasin, Ceu Edo juga yang ngerjain.
Terus si Neng ngapain?
Lihat ke parkiran yang lain.
Kita udah kelamaan di sini.
area harga bulan
Akar sama batang yang keras dibuang.
Daunnya yang layu juga dibuang aja.
Edo aja.
Temennya pasti datang.
Udah makan siang belum?
Jangan makan siang di warung.
Kamu udah masak buat aku ya?
Aku barusan cuma nebak aja.
Tapi tebakannya bener.
Tapi kan udah belajar.
Siapa yang ngajarin kamu?
Bukan, Ceu Edo.
Mama aku sih sama kayak aku.
Kamu gak bisa masak itu.
Turunan dari mama.
Kasian bapak kamu.
Sekarang sih nggak masalah.
Mama juga ngaku.
Mulai dari sarapan,
Sampai makan malam.
Lauknya cuma telur ceplok.
Soalnya Mama bisanya cuma bikin telur ceplok.
Kamu tadi belajar masak apa?
Ini bener si Neng yang masak?
Sayur bayam masakan Neng enak nggak?
Itu bukan masakan si Neng.
Kan tadi kamu udah bilang.
Barusan Akang cuma pura-pura.
Nggak tahu aja.
Kamu dari pagi? Iya. Cuma dia yang kerja.
Buat Roy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
neng itu ga ada
neng itu ga ada
neng itu ga ada
kamu dari pagi
Thank you.
kita ke rumah diru dulu
Boleh parkir di
Masak. Beneran? Punten. Mangga. Rijal sama Rudi hari ini gak kerja. Gak datang ke tempat parkir.